Kapal motor Lestari Maju yang berangkat dari Pelabuhan Bira, Kabupaten Bulukumba tujuan Pelabuhan Pamatata, Kepulauan Selayar diinformasikan tenggelam.
Kapal tenggelam Selasa siang saat berada di sekitar pantai Pabadilang, Kecamatan Bonto Matene, Kepulauan Selayar.
Tim Basarnas, personel Polres Selayar dan sejumlah mobil ambulan RSUD KH Hayung diinformasikan telah berada di lokasi.
Pejabat Humas Basarnas Makassar Hamsidar yang dihubungi detik.com mengatakan evakuasi penumpang KM Lestari Maju telah dilakukan tim dari Kabupaten Bantaeng dan Selayar.
Info awal yang didapatkan, 4 orang dilaporkan tewas.